Tim gabungan Polda Metro Jaya dan Polres Jakarta Timur menangkap dua tersangka kasus penganiayaan anggota TNI di Ciracas, Jakarta Timur.
Sementara itu pelayanan di Polsek Ciracas, Jakarta Timur mulai Kamis pagi sudah kembali normal.
Inilah video penangkapan kedua tersangka yang telah masuk daftar pencarian orang dalam kasus penganiayaan anggota TNI di pertokoan Arundina, Ciracas, Jakarta Timur pada 10 Desember lalu.
Iwan Hutapea dan Suci Ramdhani ditangkap tim gabungan Jatanras, Resmo Polda Metro Jaya, dan Polres Jakarta Timur.
Sementara satu tersangka lainnya bernama Depi masih dikejar tim gabungan.
Sementara itu, kondisi Kapolsek Ciracas, Jakarta Timur, Kompol Agus Widar yang menjadi korban penyerangan masih dirawat intensif.
Selain Kapolsek, tiga warga yang menjadi korban penganiayaan juga masih dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kompol Agus mengalami luka di bagian kepala dan perut saat penyerangan.
Polsek Ciracas pada Selasa malam kemarin.
Terkait insiden perusakan Polres Ciracas, Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Wiranto meminta masalah ini tidak lantas mengganggu kestabilan dan keamanan nasional.
Maka saya minta supaya kalau ada aparat-aparat keamanan yang menyebabkan terjadinya hal itu, tindak dengan tegas.
Ada hukumnya, ada undang-undangnya, ada peraturannya.
Tegas saja, saya pernah di sana dan itu bisa kita laksanakan.
Jangan sampai hal kecil seperti itu mengakibatkan institusi yang besar ini, yang menjaga keamanan nasional, bisa terganggu.
Sementara itu, pelayanan di Polsek Ciracas, Jakarta Timur mulai Kamis pagi sudah kembali normal.
Warga yang membuat surat keterangan dan membuat laporan sudah bisa terlayani.
Meski pelayanan sudah dapat dilakukan, sejumlah ruangan dan bangunan yang rusak masih dalam proses perbaikan.